Setan, Bu Guru.
Namanya malam hari, kadang batang pohon pisang itu bisa terlihat seperti orang.
Cibarengkok, siang-siang Debbie suka metik mangga.
Di sebelah pohon mangganya itu ada kuburan.
Tapi Debbie gak takut kan?
Tapi mereka ngakunya ngeliat setan.
Iya Bu, Debbie nggak takut. Debbie udah biasa sendirian di rumah.
Tapi kalau Encu lihat nih dari wajahnya, juga perlu khawatir.
Ya udah, Mang, Cuy pamit ya.
Si Claudia bagaimana orangnya?
Ya, orangnya baik atau tidak.
Kamu suka tidak sama dia?
Orangnya rada ngebetein sih, Pak.
Ngomongnya mau nikah terus.
Iya, Edward aja sampai bete sama Claudia.
Sering dia ngomong mau nikah, mau nikah begitu?
Silahkan, silahkan Bu Dokter.
Terima kasih, Pak.
Eh, kamu bikinkan minum.
Buat bu dokter sama bu suster.
Gak usah, gak apa-apa.
Tidak apa, cuma air minum.
Gimana hubungannya sama Febri sekarang, Pak Akum?
Alhamdulillah sudah membaik.
Saya ikut sarannya Bu Dokter.
Sekarang Febri sudah lebih percaya sama saya.
Tapi Bu Dokter.
Saya tidak mau Pebri kabur lagi.
Membuat Pebri satu kelompok dengan Claudia.
Saya takut, Bu Dokter.
Pak Akum gak usah.
Bu Yola itu pasti ada alasannya.
Ini yang terbaik untuk semua, Pak.
Mau berangkat kerja.
ini bu dokter
Ini Bu Dokter, Suster. Makasih ya, Febri.
Silahkan diminum.
Febri duduk dulu di sini aja ya.
Bu Dokter juga masih pengen ngobrol-ngobrol sama Febri.
Neng? Siapa?
Sudah selesai itu motor.
Udah, Bang. Sudah.
Ribu lah biasa lah.
Saya Ibu Guru Yola.
Nanti ibu guru yang akan membantu kamu belajar kelompok.
Papa takut, Papa nggak mau keluar kamar.
Febri gak takut, Bu.
Karena Febri udah biasa di rumah.
Alhamdulillah kalau Febri nggak takut.
Tapi dulu di Cibarengkok, Bu.
Lebih sepi lagi.
Tapi Febri nggak takut.
Kalau misalnya nanti Febri lagi takut.
Febri minta temenin aja sama bapak.
Tadi malam ada yang ngeliat sesuatu.
Setan, Bu Guru.
Namanya malam hari.
Kadang batang pohon pisang itu bisa terlihat seperti orang.
Di Cibarengkok, siang-siang Debbie suka metik mangga.
Di sebelah pohon mangganya itu ada kuburan.
Tapi Debbie gak takut kan?
Tapi mereka ngakunya ngeliat setan.
Iya Bu, Debbie nggak takut.
Debbie udah biasa sendirian di rumah.
Udah sore nih, Bu Guru pulang dulu ya.
Bu Guru cantik deh.
Bibi juga cantik.
Bu Guru baik.
Debbie suka sama bu guru.
Bu Guru juga suka sama Debbie.
Bu Guru pulang dulu ya.
Udah.
Bukannya ke warnet.
Ya ampun, Pi, itu mah udah enggak.
Ini beli komik sama nenek.
Terus neneknya mana?
Ya udah pulang, Pi. Ini kan udah sore.
Udah Pi, Edward masuk dulu nya.
Eh, Wart, Wart, Wart, sebentar, sebentar, sebentar.
Begini, kan di kampung kita ini lagi heboh sama jurik.
Oh iya itu tuh jurik.
Semua orang juga ngomongin itu, Pi.
Jadi gini, nanti malam misalnya kamu takut tidur sendiri.
Kamu boleh tidur sama papi di kamar papi ya.
Ya ampun, Pi. Edward tuh udah gede, Pi.
Edward gak takut sama juri-juri begituan.